Dentuman meriam dan letusan senapan mewarnai gelaran Parade Juang yang digelar di kota Surabaya Minggu pagi.
Dalam peringatan kali ini, Hari Pahlawan tidak hanya sebagai perayaan,
Tapi menjadi peluang untuk mengisi kemerdekaan dengan prestasi dalam sukacita.
Peperangan melawan penjajah disimulasikan dalam bentuk drama.
Inilah yang berlangsung di Surabaya, Jawa Timur, yang dikenal sebagai Kota Pahlawan.
Para pelajar, masyarakat umum dan anggota TNI bercampur baur.
Memerankan para pahlawan yang berkorban nyawa demi kemerdekaan Indonesia.
Bagi warga kota Surabaya, November adalah bulan yang paling ditunggu.
Di kota ini, kemeriahan Hari Pahlawan mengalahkan peringatan Hari Kemerdekaan.
Hampir separuh warga turun ke jalan merayakan Parade Juang.
Kemeriahan ini tak ingin dinikmati sendiri.
Pemerintah Kota Surabaya pun mengundang
Veteran dan keluarga pejuang untuk bergabung merayakan Hari Pahlawan.
Jadi ini banyak kita ngundang beberapa dulu cucu-cucu, putra-putri para pejuang.
Yang dari berbagai Nusantara.
Mereka kita minta untuk datang dan kita gunakan ini untuk ajang mereka ketemu saling.
Antar apa namanya? Antar cucu anak pejuang.
Kemudian mereka bisa supaya mereka punya pengenangan terhadap orang tua.
Kakek, mungkin buyutnya untuk acara ini.
Minto Wahono, salah satu veteran berpesan,
Generasi muda saat ini harus waspada menghadapi peperangan melawan teknologi.
Teknologi, jadi harus tetap peka terhadap berita-berita yang berkembang pada saat ini.
Jadi sebelum menerima daripada berita itu.
Cross check dulu apakah berita tersebut benar atau tidak.
Sementara Davin, salah satu pelajar yang bergabung dalam Parade Juang berharap.
Hari Pahlawan tak hanya perayaan seremonial.
Namun harus bisa dihayati dan diisi dengan prestasi.
Di sini kita bisa merasakan keseruan dan.
Di mana kebersamaan di Kota Pahlawan ini untuk setahun sekali bisa dirasakan bersama-sama.
Dan atmosfernya itu sangat berbeda dengan kepadatan lalu lintas yang seperti biasanya.
Kita saat ini, hari ini bisa merayakan dengan penuh sukacita.
Hari yang membahagiakan untuk bisa mengenang para pahlawan.
Parade Juang tahunan Kota Pahlawan ini berisi napak tilas menyusuri jalanan.
Di mana pertempuran November 1945 berlangsung.
Yakni mulai Jalan Pahlawan, Gemblongan, Tunjungan, Polisi Istimewa dan berakhir di Jalan Dharma.